Pemirsa, Ketua DPRD Jawa Barat Taufik Hidayat mengatakan kantor DPRD Jawa Barat ditutup selama 14 hari.
Menyusul ditemukannya 38 orang terkonfirmasi positif COVID-19 di lingkungan DPRD Jawa Barat.
Kantor DPRD Jawa Barat ditutup selama 14 hari sejak 14 Agustus. Mungkin rekan-rekan media.
Menyusul ditemukannya 38 orang terkonfirmasi positif COVID-19 di lingkungan DPRD Jawa Barat.
Dari ke-38 orang tersebut, 7 di antaranya merupakan anggota DPRD Jawa Barat.
Yang saat ini menjalani karantina mandiri di rumah masing-masing.
Pegawai negeri sipil (PNS) dan 22 orang lainnya merupakan pegawai non-PNS.
Yang sedang menjalani isolasi di BPSDM.
Memang pemerintah pusat aja menghimbau bahwa kerja di rumah.
Jadi di rumah juga kita tidak tinggal diam.
Berarti selama 14 hari ke depan akan bekerja dari rumah ya para pegawai.
Di rumah, kalau misalnya harus memerlukan tidak di rumah, ya kita dengan kita cari tempat yang lain, Pak.